Kepolisian membentuk tim gabungan guna mengusut insiden penembakan di rumah Irjen Pol Ferdy Sambo.
Yang menewaskan Brigadir Nopriansyah Yosua Huta Barat.
Peristiwa ini dinilai memiliki banyak kejanggalan dan dipertanyakan oleh keluarga korban.
Komnas HAM pun ikut turun mengungkap kasus penembakan tersebut.
Apa langkah yang akan diambil oleh Komnas HAM? Apakah pengungkapan kasus ini bisa tuntas dan juga transparan?
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan Pak Amiruddin, Wakil Ketua Eksternal Komnas HAM.
Selamat malam Pak Amiruddin, apa kabar?
Halo, selamat malam Pak Amiruddin.
Selamat malam, kabar baik, Bu.
Baik, terima kasih sudah bergabung.
Selamat malam, Mbak Iftita. Selamat malam. Ya, kita mau.
saya ingin berkata komnas belum melangkah sejauh itu
Ikut terlibat dalam tim gabungan yang dibentuk oleh Polri. Jadi bagaimana Komnas HAM akan mengungkap penembakan Brigadir
Ini? Apakah memang akan tetap berjalan dengan mekanisme sendiri?
Memang akan ikut dengan tim gabungan dari kepolisian? Ya, baik.
Begini ya, pertama saya ingin sampaikan, Komnas belum melangkah sejauh itu.
Kenapa? Karena hal ini belum dibicarakan di dalam Komnas sendiri, yaitu antar semua komisioner. Ada pembicaraannya.
Oke, baik, Pak Amiruddin.
Saya agak putus-putus mendengar suara Anda.
Tapi nanti kami akan perbaiki.
Saya akan ke Mbak Evita terlebih dahulu.
Anda sendiri dan juga ICJR mengungkap ada sejumlah kejanggalan begitu ya.
Dalam peristiwa penembakan ini.
Apa saja yang kemudian menjadi sorotan dari ICJR?
Setelah mengetahui ada informasi dan juga kasus penembakan Brigadir J.
Ya, memang ada beberapa catatan dari kami, dari ICJR.
Mengenai kasus ini.
Kami melihat ada beberapa indikasi kejanggalan.
Pertama mengenai adanya potensi untuk penyiksaan.
Jadi berdasarkan laporan dari keluarga.
Kami melihat ada beberapa pemberitaan-pemberitaan.
Mengenai respon keluarga.
Dan para keluarga ini mempunyai concern soal kondisi jenazah.
Dari korban Brigadir J ya.
Yang katanya penuh duka.
Dan kemudian ada luka sayatan.
Kemudian ada luka senjata tajam.
Dan lain sebagainya yang.
Yang itu agak janggal.
Kalau kita melihat dari proses.
Penembakan gitu ya.
Sehingga perlu ada pendalaman lebih lanjut.
Mengenai adanya potensi penyiksaan.
Dan tindakan sewenang-wenang begitu ya.
Kepada jenazah atau kepada Brigadir J ini.
Kemudian yang kedua kejanggalannya adalah.
Mengenai adanya potensi juga.
Atau tindak pidana merintangi proses penyidikan.
Kita melihat beberapa pemberitaan.
Juga memberikan informasi mengenai.
Kerusakan CCTV di area.
TKP ya, di rumah kediaman Kadif Propam.
Dan kemudian di lingkungan sekitar juga dilaporkan bahwa.
Dekoder dari CCTV di lingkungan tersebut juga diganti.
Jadi apakah ada potensi atau tidak adanya.
Ada tidaknya potensi ini perlu juga didalami oleh penyidik.
Begitu ya oleh tim penyidik tim gabungan tersebut.
Sejauh apa, apakah ada upaya-upaya untuk menghilangkan alat bukti.
Misalnya rekaman CCTV yang bisa mengungkap peristiwa tersebut.
Oke, baik Mbak Iftitah.
Nah, untuk merintangi proses penyidikan.
Menurut Anda ini perlu didalami lagi.
Seperti apa bentuk pendalaman yang harus dilakukan?
Ya, yang pasti harus dipastikan ya.
Apakah memang kondisi kerusakan CCTV itu terjadi saat proses.
Atau saat terjadi tindak pidana begitu.
Dan ini juga menjadi hal yang perlu dicermati juga gitu.
Apakah memang kerusakannya dalam waktu.
Dalam kurun waktu yang diklaimkan, yaitu 2 minggu.
Dan kemudian ada juga yang di lingkungan yang lain.
Ada dekodernya yang diganti gitu untuk kepentingan penyidikan.
Sehingga perlu ada benar-benar verifikasi.
Perlu ada benar-benar kepastian mengenai ini.
Bahwa tidak ada alibi atau mungkin tidak ada fakta lain begitu.
Mengenai kerusakan CCTV tersebut begitu.
Jadi perlu ada pembuktian lebih lanjut bahwa itu memang benar-benar rusak.
Dan itu dipastikan sebelum terjadinya waktu kejadian gitu.
Oke baik, saya kembali ke Pak Amiruddin.
Pak Amiruddin, maaf tadi agak terputus-putus.
Jadi bagaimana sebenarnya posisi Komnas HAM?
Dalam mengusut kasus kematian Brigadir J ini?
Komnas HAM sampai hari ini belum membuat keputusan formal.
Belum ada keputusan Komnas HAM.
Saya sebagai pimpinan belum pernah membahasnya dengan yang lain.
Jadi saya pikir teman-teman sabar dulu ya.
Nanti akan kita bahas di dalam Komnas dalam waktu yang tidak terlalu lama lah.
Oke, belum ada keputusan formal di Komnas HAM.
Tapi kalau kita melihat pernyataan pernyataan dari komisioner yang lain.
Cak Anam misalnya, Mas Beka Ulung juga.

Bagaimana posisi Komnas HAM?
Mereka mengatakan Komnas HAM akan melakukan penyelidikan secara terpisah.
Jadi yang benar ini bagaimana sebenarnya?
Yang benar yang saya katakan, kita belum pernah membahas itu secara bersama.
Tapi bahwa ada satu atau dua komisioner Komnas menyampaikan pendapatnya.
Ya, itu biasa saja.
Di tahap awal seperti itu.
Oke, tapi kita lihat perwakilan Komnas HAM hadir juga di dalam konvers dengan kepolisian.
Bagaimana ceritanya sampai kemudian ternyata belum ada kesepakatan di Komnas HAM.
Untuk posisinya seperti apa dalam kasus ini?
Ya kalau itu Anda tanya aja sama yang hadir, saya nggak tahu itu.
Oke, jadi Anda mau mengatakan pernyataan dari beberapa komisioner Komnas HAM.
Itu tidak mewakili lembaga Komnas HAM?
Karena belum ada dibahas di antara kami, ya, secara formal.
Jadi belum ada keputusan kita mau akan seperti apa.
Tapi dalam langkah-langkah Komnas, biasanya Komnas itu akan melangkah sendiri.
Nah, tapi akan seperti apa langkahnya itu nanti kami bicarakan bersama gitu.
Oke, jadi secara formal belum ada pembahasan, tapi secara informal juga belum ada, atau bagaimana?
ya belum ada dibicarakan

Belum ada dibicarakan.
Bahwa ada permintaan Pak Kapolri ya saya tahu gitu.
Tapi di antara kami belum ada bertemu membahasnya.
Oke, jadi yang Anda tahu sejauh mana kemudian permintaan dari Polri.
Untuk meminta Komnas HAM ikut terlibat dalam pengungkapan kasus penembakan ini?
Ya hanya dari media itu.
Jadi maksudnya bagaimana Pak Amiruddin, hanya dari media saja?
Oke, jadi sekali lagi posisi Komnas HAM belum tahu ini bagaimana di dalam kasus Brigadir J ini.
Sampai hari ini belum ada diputuskan secara formal.
Itu yang ingin saya sampaikan.
Oke, ya ini menjadi membingungkan juga sebetulnya Pak Amiruddin karena beberapa komisioner Komnas HAM menyebut.
Komnas HAM sudah melakukan penyelidikan tersendiri dan juga kalaupun bergabung dengan tim gabungan ini sifatnya kemudian membantu begitu.
Jadi ketika Anda mengatakan ini belum ada keputusan, ini menjadi menarik ya.
Jadi artinya saat ini Komnas HAM masih posisinya masih mempertimbangkankah atau masih melihat kasusnya kah atau bagaimana?
Ya nanti tunggu saja, nanti kan kami akan diskusikan secara bersama-sama.
Oke, baik, saya ke Mbak Iftita.
Mbak Iftita, bagaimana Anda melihat tim gabungan yang dibentuk oleh Polri ini?
Apakah Anda yakin ini bisa mengungkap kasus secara transparan dan juga akuntabel?
Ya, kalau menurut pendapat dari ICJR, kami memang merasa tim gabungan itu penting untuk dibentuk.
Karena melihat dari adanya urgensi untuk memastikan bahwa proses penyidikan itu harus akuntabel dan transparan.
Sehingga komposisi dari tim gabungan seharusnya juga terdiri dari pihak pihak yang.
Yang independen begitu ya.
Dan kami menyarankan sebetulnya dari sikap ICJR, lembaga seperti Komnas HAM misalnya itu juga bergabung dalam secara resmi ya dalam tim gabungan tersebut.
Untuk memastikan adanya proses yang akuntabel dan transparan.
Jadi tidak hanya dari pihak kepolisian atau mungkin aparat penegak hukum, tapi juga ada lembaga independen gitu ya.
Lembaga di luar penegak hukum yang bisa memberikan pandangan yang independen.
Dan juga.
Memastikan proses penyidikan itu bisa akuntabel dan transparan.
Seperti yang kita tahu ya.
Dari kasus ini kan agak sulit ya kita memastikan prosesnya secara akuntabel dan transparan.
Apalagi kemarin proses publikasi ke medianya aja baru dilakukan 3 hari setelah kejadian gitu.
Jadi tim gabungan yang independen ini sangat penting untuk dibentuk gitu.
Untuk memastikan proses penyidikan ke depannya bisa akuntabel dan transparan.
Jadi Anda berharap Komnas HAM juga ikut terlibat.
Dalam pengungkapan kasus ini, apakah itu bentuknya penyelidikan sendiri kah atau kemudian bergabung dari tim gabungan?
Iya, tentu kami mengusulkannya bisa secara resmi ya.
Supaya memiliki kewenangan yang juga cukup besar begitu atau cukup menentukan gitu ya dalam proses penyidikan tersebut.
Jadi kami berharap Komnas HAM juga bisa terlibat secara formal begitu, secara resmi dalam tim gabungan ini.
Kita break dulu Pak Amiruddin.
Meskipun Anda mengatakan Komnas HAM belum memiliki sikap yang resmi ya dalam kasus ini.
Tapi paling tidak bagaimana Anda melihat rentetan kasus ini karena tadi Mbak Ifti juga katakan bahwa berharap bahwa Komnas HAM bisa ikut terlibat.
Anda melihat bagaimana kasus ini dan sejauh mana nanti Komnas HAM kira-kira bisa ikut terlibat untuk mengungkap dugaan kejanggalan?
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Saya ke Pak Amiruddin lagi sekarang dari Komnas HAM.
Pak Amiruddin, meskipun tadi Anda katakan Komnas HAM belum menentukan sikap secara formal ya soal keterlibatan dalam pengusutan kasus penembakan Brigadir J ini.
Tapi melihat niat dari Polri untuk melibatkan lembaga Komnas HAM.
Anda secara pribadi melihatnya bagaimana ajakan dari kepolisian ini?
Ya, tentu kita respect pada ajakan seperti itu.
Tapi saya ingin sampaikan kepada semua juga bahwa untuk peristiwa-peristiwa sepenting ini, Komnas kalau mengambil keputusan, itu 7 komisionernya akan duduk bersama berbicara.
Nah, bertujuh duduk bersama itu belum sempat terjadi.
Ya, karena ketua juga masih di luar kota lah gitu ya.
Nah, tapi kami juga memperhatikan perkembangan yang terjadi ini terus menerus gitu ya.
Dan juga memperhatikan perkembangan harapan masyarakat.
Macam-macam ini kan yang berkembang.
Oleh karena itu, Komnas itu saya sebagai bagian dari pimpinan Komnas ya bersikap tidak buru-buru untuk hal-hal seperti ini.
Kita harus menimbang banyak hal, masukan, perkembangan situasi, dan macam-macam.
Oleh karena itu, hari ini sikap resmi Komnas ya.
Tunggu nanti kami akan rapat dulu bersama.
Karena tadi saya cek juga ke beberapa komisioner, apakah sudah ada undangan untuk rapat bersama soal ini, juga belum ada.
Oleh karena itu, saya sekali lagi menyampaikan dalam kesempatan ini, Komnas HAM tentu akan memperhatikan perkembangan ini karena ini peristiwa penting.
Komnas HAM akan bersikap sangat sesuai dengan kerangka prosedur dan fungsi Komnas HAM yang dimiliki oleh undang-undang.
Tidak akan keluar dari koridor itu.
baik pak amiruddin
Nah, mungkin perlu dijelaskan kembali, Pak.
Dalam koridor Komnas HAM, pelibatan dan juga dengan kewenangan Komnas HAM RI dalam kasus seperti ini bisa sejauh mana, Pak?
Sesuai undang-undang, ya, maka nanti kami diskusikan.
Yang bisa kami pakai dalam konteks ini adalah Undang-Undang Nomor 39 tahun 19.
Dalam undang-undang itu disebut namanya kewenangan pemantauan.
Nah, kewenangan pemantauan itu apa?
Dalam rangka itu kami bisa mendatangi tempat, ya, mewawancarai orang, macam-macam.
Dalam rangka itu dilakukan prosedurnya seperti itu.
Nah, kalau nanti kami membentuk tim sendiri di dalam Komnas, nanti kami akan tunjuk siapa komisionernya, ya, yang bertanggung jawab gitu ya.
Nah, nanti di situ akan disusun rencana kerjanya akan seperti apa dan berapa lama kita akan melakukan hal itu.
Jadi prosedur itu yang harus kami penuhi.
Kami bisa mempertanggungjawabkan juga secara kelembagaan kerja lembaga ini.
Bukan opini orang seorang gitu.
Kalau punya orang seorang kan nggak bisa dipertanggungjawabkan oleh lembaga.
Kecuali orang itu sendiri mau bertanggung jawab terhadap opininya gitu kan.
Jadi sekali lagi apa yang membuat menurut Anda Komnas HAM juga tidak bisa terburu-buru dalam menentukan sikap dalam kasus ini?
Ya, kita menghormati ya lebih awal prosedur internal yang dimiliki Polri.
Untuk membuka masalah ini.
Ya orang Polri-nya aja belum kerja, masa kita udah kerja duluan, kan nggak bisa seperti itu.
Ini tindak pidana.
Nah, Komnas dalam konteks ini tidak punya kewenangan untuk masuk ke tindak pidana itu.
Nah, Komnas ini nanti hanya merekomendasikan hal-hal apa yang mesti dilakukan oleh Polri dalam mempertajam penyelidikan atau penyidikannya.
Dalam rangka apa?
Menentukan tindak pidana ini yang bertanggung jawab siapa.
Nah, dalam kasus ini kan yang berkembang hari ini kita lihat persoalannya kan terang benderang ini.
Ada saksi, ada korban, TKP-nya jelas, orang yang diduga melakukan jelas.
Nah, apalagi dari ini yang mesti didalami.
Nah, itu nanti kita lihat bersama ke sana gitu loh.
Kita nggak bisa mencampuri yang dikerjakan oleh polisi gitu. Karena Komnas bukan.
Untuk mencampuri kerjaan polisi.
Tapi Komnas sekali lagi saya katakan menjaga rasa keadilan di masyarakat, juga korban.
Supaya persoalan ini terang dan berjalan sesuai hukum secara fair.
Itu fungsi Komnas di situ.
Jadi kalau kemudian sudah disebut oleh salah satu komisioner bahwa akan memanggil Kadif Propam, kemudian akan memanggil semua pihak.
Itu belum ada dalam rencana Komnas HAM?
Keputusannya aja belum dibuat, gimana memanggil orang?
Nah, Pak Amiruddin, ini kan banyak yang menilai bahwa mencium ada kejanggalan.
Ini tanpa bermaksud mencampuri urusan polisi ya dalam hal ini.
Tapi meskipun juga sekali lagi Komnas HAM tadi Anda katakan belum menentukan sikap.
Tapi apakah dari pemberitaan yang begitu besar, dari keterangan keterangan yang diberikan oleh pihak keluarga misalnya.
pihak keluarga misalnya keluarga korban yang keberatan
Anda memang melihat bahwa dalam kasus ini ada potensi atau Anda melihat ada kejanggalan?
Begini Bung, Komnas tidak bekerja dengan asumsi melihat kejanggalan.
Ya, tapi melihat urutan urutan sebab akibat dan fakta faktanya apa nanti akan terbuka.
Komnas bekerjanya begitu. Yang janggal ini janggal itu tengah opini.
Ya, Komnas nggak begitu.
Tapi bahwa Komnas bisa menyusun kerangka berpikir dalam melihat ini, langkah sebab akibat, mungkin iya gitu.
Jadi kita biar saja masyarakat mengembangkan opininya, tidak apa-apa.
Supaya yang bertanggung jawab misalnya penyidik ya atau Komnas nanti bisa juga sikapnya terjaga dengan adanya hal-hal yang disampaikan oleh masyarakat itu.
Tapi kira-kira Pak Amiruddin, apakah memang Komnas HAM akan
Akan ikut turun dalam membantu penyelidikan atau melakukan penyelidikan secara tersendiri karena sekali lagi tentu ada harapan Komnas HAM bisa ikut mengungkap kasus ini?
Bahasanya bukan membantu, Mas. Komnas menjalankan fungsinya sesuai undang-undang dalam proses ini.
Oke. Dan artinya itu akan diambil langkah itu, menjalankan fungsi itu dalam kasus penembakan Brigadir J ini, meskipun belum diputuskan.
Ya, saya nggak bisa menyimpulkan di awal, Mas. Tenang aja, tunggu aja dulu.
Oke, baik. Kita lihat.
oke baik saya kembali ke mas
Iftita. Mbak Iftita, ini ada, kita lihat dalam kasus ini ya, ada relasi kuasa begitu ya, kira-kira dengan salah satu jenderal polisi dalam hal ini Kadif Propam.
Apakah Anda yakin kemudian ini bisa berjalan penyelidikannya secara tuntas dan juga transparan, dan sejauh mana relasi kuasa ini bisa berdampak atau bisa menghambat keterbukaan yang diharapkan oleh publik?
Kalau misalnya ada potensi konflik kepentingan dan kemudian ada relasi kuasa yang terlibat di dalam kasus tersebut, ini akan sulit gitu untuk memastikan proses penyidikan atau penegakan hukum itu berjalan dengan akuntabel, transparan.
Dan untuk itu akhirnya tim gabungan itu menjadi penting untuk dibentuk. Tapi sebetulnya kalau misalnya kita punya sistem peradilan pidana yang sudah built in begitu ya, ada pengawasan yang efektif begitu dalam proses penyidikan.
Mulai dari penyidikan, tentu kita sebetulnya nggak butuh dengan tim tim gabungan begitu, karena kita kan masih belum ada pengawasan yang efektif dalam menjalankan proses penyidikan sejauh ini.
Sehingga kalau misalnya depan nanti ada proses penyidikan yang bisa diawasi oleh penuntut umum misalnya dalam fungsi pengawasannya yang itu belum terjadi sekarang, dan kemudian ada proses pengawasan oleh secara independen juga dari hakim misalnya pengawasan yudisial.
Judicial scrutiny itu juga bisa berjalan sejak proses awal penegakan hukum secara proses penyidikan, maka sebetulnya proses penyidikan yang akuntabel dan transparan itu dengan sendirinya bisa terjamin begitu. Karena yang kita kondisi sekarang kita nggak punya adalah proses itu gitu, sehingga.
Kepolisian dalam hal ini mereka melaksanakan penyidikan secara otonom gitu. Tidak ada pengawasan dari.
Pihak ketiga, tidak ada pengawasan dari proses penegakan hukum begitu ya, dari institusi penegak.
Hukum yang mengawasi proses jalannya.
Proses penyidikan tersebut sehingga bisa transparan.
Dan akuntabel. Dan untuk itu akhirnya.
Kami juga menyarankan ke depan perlu ada.
Perubahan dari segi regulasi.
Dari segi KUHAP, hukum acara pidana kita.
Harus diubah untuk memastikan itu.
Dan karena kita masih belum punya, akhirnya kita.
Membentuklah si tim gabungan.
Ini begitu yang sebenarnya.
Idealnya harusnya ya nggak ada.
Gitu kan, proses itu bisa berjalan.
Secara otomatis pengawasan itu.
Dalam sistem peradilan pidana. Tapi
Ada masalah yang sekarang ini.
Kita hadapi dari segi regulasi dan dari segi.
Sistem masih belum memungkinkan.
Jadi mungkin itu sih Mas masalahnya.
Oke, jadi tim gabungan ini menurut Anda
Tidak perlu ada karena sudah.
Menurut Anda bagaimana?
Apa yang perlu dicari oleh tim gabungan ini?
Sekarang dia nggak perlu dibentuk ketika.
Nanti ketika kita punya sistem peradilan pidana.
Yang ideal begitu. Kalau saat ini kan kondisinya.
Masih belum ideal sehingga memang dibutuhkan.
Tim gabungan ini untuk memastikan.
Independensi dan transparansi.
Proses penyidikan itu. Dan.
Untuk itu akhirnya perlu ada pihak-pihak.
Dari eksternal yang bergabung dalam.
Tim gabungan ini tidak hanya.
Terdiri dari institusi atau tubuh.
Kepolisian saja karena ada.
Tadi masalah relasi kuasa.
Kemudian ada potensi konflik.
Kepentingan yang itu.
Nggak bisa berjalan begitu pengawasannya.
Kalau misalnya diawasi oleh.
kepolisian sendiri. Ini juga membuktikan.
Dan bahwa menandakan ada.
Masalah soal pengawasan di institusi.
Kepolisian gitu. Kalau misalnya ada kejadian.
Ini begitu ya, ada relasi kuasa.
Dari perwira tinggi polisi.
Yang terlibat, kemudian ada.
Konflik kepentingan yang.
Yang sudah dapat dipastikan adalah.
Pengawasan secara internal dari.
Kepolisian tentu tidak akan bisa berjalan secara efektif.
Melalui Propam misalnya. Nah, itu kan.
Tidak bisa berjalan secara efektif. Dan untuk itu.
Akhirnya perlu ada perubahan.
Sistem peradilan pidana kita.
Yang bisa membentuk sebuah.
Sistem pengawasan begitu untuk.
Proses penyidikan ini. Oke.
Selain bisa melibatkan
Eksternal dalam hal ini misalnya.
Komnas HAM. Menurut Anda, kan yang sekarang itu.
Kabarnya kemudian juga ada Kompolnas.
Ini sudah cukup tidak atau kemudian perlu ada pihak-pihak
Sebetulnya kan Kompolnas.
Memang secara institusi dia di luar.
Kepolisian ya, karena.
berada di bawah langsung dengan koordinasi presiden.
Tapi sejauh pengamatan.
Kami, sejauh pengamatan ICJR.
tugas dan fungsi Kompolnas dalam segi
Pengawasan pun juga terbatas.
Gitu. Hanya sebatas memberikan.
Masukan masukan kebijakan begitu.
Dan tidak ada kewenangan.
Efektif secara pengawasan berbeda.
Kalau misalnya kewenangan pengawasan itu.
Nanti ada di hakim atau ada di.
Penuntut umum atau jaksa penuntut umum.
Yang dia adalah secara ideal.
Adalah penguasa perkara pidana, orang yang
Nanti akan menyidangkan kasus ini di pengadilan.
Sehingga menjadi wajar kalau dia.
Akhirnya in charge sejak awal proses penyidikan.
Tapi kan itu belum berjalan sehingga.
Apa namanya, ke depan diharapkan.
Pelibatan dari pengawasan secara eksternal.
Itu bukan dari Kompolnas.
Tapi dari luar.
Institusi kepolisian.
Dan itu perlu perubahan tentu itu soal regulasi.
Lagi. Nah, terakhir ke Mbak Iftita, nanti juga saya ke Pak Amiruddin.
Kalau kemudian Komnas HAM.
Tugas dan fungsinya dalam kasus ini.
Atau mungkin sebagai lembaga.
Independen atau mungkin juga Kompolnas.
Begitu, menurut Anda apa yang perlu dilakukan?
Lembaga lembaga eksternal ini.
Untuk bisa terlibat dalam.
Ataupun dugaan kejanggalan.
Jadi memang kalau Komnas HAM kan tugas.
kan tugas dan fungsinya memang berbeda
Dengan institusi penegak hukum ya.
Apa namanya, mereka tidak punya.
Kewenangan untuk bisa menyelidiki.
Upaya paksa, penyitaan.
Dan lain-lain. Sehingga memang.
Sepakat dengan tadi yang disampaikan oleh.
Bapak Amir memang tugasnya.
Adalah fungsi untuk monitoring.
Bagaimana proses pengusutan.
Ini bisa berjalan.
Dan kami juga berharap tapi ke depan.
Dari Komnas HAM pun juga bisa.
Didengar begitu oleh tim gabungan dan.
Dan bisa menjadi.
Menentukan begitu suaranya.
Penyidikan ini bisa lebih.
Transparan dan harus.
Baik, terakhir ke Pak Amiruddin.
Pak Amir, jadi berapa lama lagi?
Komnas HAM akan memutuskan sikap.
Secara resmi ya dalam kasus ini karena ini.
Terus menjadi sorotan publik.
Dan juga banyak yang.
Berharap bahwa lembaga independen.
Seperti Komnas HAM juga.
Ikut turun dalam hal ini?
Tentu saya lebih awal juga.
Sama rasa berduka saya terhadap korban ya.
Itu penting untuk kita.
Sampaikan bersama. Nah, soal Komnas HAM.
Biasanya Komnas HAM untuk
Memutuskan begini nggak butuh waktu lama.
Yang kami tunggu ini hanya.
Waktu untuk bisa bertemu bertujuh untuk.
Mendiskusikan lebih detail.
Langkah-langkah yang mau disusun itu.
Kerjanya akan seperti apa.
Bahkan nanti ya kalau jadi dibuat.
Begitu ya langkah Komnas HAM.
Bisa tim gabungan itu yang.
Kami mintai keterangan juga.
Akan seperti apa kerjanya tim gabungan itu.
Sampaikan juga bahwa kita.
Berikan ruanglah kepada.
Kompolnas untuk bisa.
Berperan lebih signifikan.
Supaya lembaga ini.
Yang umurnya juga sudah cukup.
Panjang juga tampak perannya.
Dalam konteks ini. Selain itu juga.
Kita mesti memberikan rasa.
Respect yang luar biasa juga.
Pemeriksaan di dalam Polri.
Secara internal ya, supaya.
Supaya kita juga mendapatkan informasi.
Yang cukup dari situ.
Kenapa? Dalam Polri kan juga ada namanya.
Irwasum ya. Nah, Irwasum ini kan.
Juga perannya adalah untuk mengawasi.
Walaupun dia juga polisi, tapi kita nggak usah.
Selalu terus menerus mencurigai segala.
Peran saya ingin saya sampaikan adalah.
Sudah ada itu, mari kita dorong.
Untuk berperan secara maksimal.
Supaya kita tidak menangani masalah masalah.
Seperti ini ad hoc terus menerus.
Berperan sesuai dengan fungsi yang diberikan oleh.
Undang-undang. Artinya apa? Ujung dari
Kerjaan Komnas adalah memberikan rekomendasi.
Kepada Polri nanti.
Bagaimana prosesnya supaya berjalan.
Menjawab rasa adil.
Masyarakat. Terutama apa?
Keluarga korban. Nah, keluarga korban.
Harus diberikan kepastian.
Rasa adil oleh apa? Oleh proses.
Yang dijalani baik konteks pemeriksaan.
Internal Polri maupun.
Nanti proses di pengadilan.
Nah, ini yang penting.
Kita harus bangun.
Sikap seperti inilah.
Dalam menghadapi hal-hal seperti ini.
Oke, baik. Kita akan tunggu nanti.
Pak Amir, bagaimana proses internal Komnas
HAM akan bergulir untuk bisa.
Menentukan sikap di kasus penembakan.
Brigadir J ini.
Keterlibatan dari Komnas HAM.
Dan kita juga tunggu Mbak Iftitah.
Seperti apa tim gabungan dan semua.
Pihak akan bekerja untuk bisa mengungkap karena.
Ini sekali lagi untuk rasa keadilan.
Terutama bagi keluarga korban. Terima kasih banyak Pak Amiruddin.
Terima kasih banyak Mbak Iftita Sari.
Sudah bergabung malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam, wassalam.
Terima kasih, selamat malam.